Ya, masih bersama kami di Good Morning. Sekarang kita akan coba untuk membahas bagaimanakah perkembangan aplikasi untuk mencari pengganti asisten rumah tangga.
Atau mungkin bahasanya bisa dikatakan aplikasi on demand ya.
benar sekali prabu
Jadi intinya adalah bagaimana mempertemukan antara pemberi jasa dengan yang butuh jasa.
Oke, ada apa saja?
Ini ada, saya sudah rangkum ada sekitar 4 aplikasi di sini.
Jadi Prabu ketika asisten rumah tangganya belum pulang pas libur Lebaran bisa mempergunakan aplikasi ini.
Yang pertama adalah aplikasi Sigmi.
Sigmi, aplikasi ini punya 6.000 vendor, Prabu.
Ada juga kalau AC rusak di rumah.
AC juga bisa.
Kemudian dia mempunyai matchmaking mesin.
Ada mesin pintar.
Jadi Prabu tinggal isi aja.
Misalkan butuh pembantu.
Uangnya berapa yang mau Anda keluarkan, nanti akan dicarikan yang cocok dengan sesuai kriteria yang Anda cantumkan. Benar.
Nanti dicarikan sendiri.
Itu dia mempunyai mesin pintar, ini adalah salah satu keunggulan dari aplikasi ini.
Dia juga memiliki banyak fitur.
Fiturnya misalnya.
Fiturnya misalnya nanti Idul Adha nih.
Prabu butuh tukang potong kambing.
Itu bisa dicarikan di sini dia. Seekmi.
Ini ada instruktur yoga, ada PT, macam-macam semuanya. Macam-macam.
Tidak cuma pembantu sih, terbatas.
Tapi.
Penggunaan untuk pembersihan rumah itu ya?
Ini bisa di-download di Google Play dan
Baru mendapatkan dana, aplikasi ini untuk tampilannya sangat bagus.
Sangat bagus sekali ini.
Yang kedua ada aplikasi GoClean.
Ini sebenarnya udah tidak asing lagi bagi pengguna di Indonesia.
Siapa yang tidak tahu Gojek, Prabu? Betul.
Ini hanya buat bersih-bersih aja kalau ini.
Ini untuk sebenarnya lebih ke segmennya lebih ke AB atau menengah ke atas.
kenapa menengah ke atas
Karena memang harganya di atas rata-rata dibandingkan aplikasi-aplikasi yang ada di sini.
Dari segi biaya.
Biaya 180.000 2 jam untuk pembersihan rumah.

Tapi dia punya keunggulan karena memang aplikasinya sangat familiar dengan masyarakat Indonesia.
Semua orang hampir di Indonesia udah menggunakan Gojek.
Penggunaannya, jadi mereka tidak asing lagi ketika mereka menggunakan aplikasi itu.
Sejauh ini reviewnya bagaimana dari jasa GoClean ini?
Kalau untuk GoClean ini rata-rata memang sebenarnya untuk segmen menengah ke atas ya.
Jadi dia nggak cuma rumah doang, mereka bisa kantor juga.
Jadi kalau Prabu ntar di kantor ada kotor ini kita nih nggak ada OB belum datang.
Kita bisa panggil GoClean, mereka bisa membersihkan.
hanya biaya rp satu ratus delapan puluh dua jam
Agak mahal dibandingkan dengan yang lain.
Yang ketiga.
Ini ada aplikasi GoMed.
Nah, ini aplikasi yang paling cocok ya dengan kondisi saat ini.
Ketika pembantu rumah tangga Anda belum pulang, ini bisa dicari pembantu untuk sementara.
Sambil menunggu asisten rumah tangga baru yang datang.
Oh, jadi kalau ini nggak hanya per jam ya, bisa harian gitu ya?
Dia mulai dari 2 jam sampai dengan 6 jam.
sampai dengan enam jam
Sampai dengan 6 jam.
Dan aplikasi ini memiliki sekitar 70 pembantu rumah tangga dan sudah digunakan sekitar

Jadi paling cocok dan paling pas lah ketika memang kondisi sekarang Lebaran ya.
Tapi aplikasi ini mempunyai kelemahan, Prabu.
Jadi untuk pengguna iOS. iOS
Masih belum bisa.
Mereka bisa menggunakan versi browsernya.
Tapi kalau ini lebih spesifik untuk asisten rumah tangga.
asisten rumah tangga
Tapi satu lagi ini kelebihannya mereka paling murah.
Mereka biayanya 40.000 2 jam.
Per 2 jam.
Per 2 jam.
Banget ya kalau kita bandingkan Jauh dibandingkan dengan aplikasi yang tadi.
Ini 40 ribu 2 jam.
Harga juga naik 75.000 jadinya per 2 jam.
Tapi sekarang sudah kembali 40 ribu.
Tapi mereka punya kelemahan banyak.
Ada beberapa pengguna yang komplain karena memang ketika pembantu dipanggil.
Enggak, sejam sebelumnya mereka membatalkan.
Itu membuat kesal pengguna.
Oh iya iyalah pasti juga.
itu membuat kesel pengguna
Jadi ketika mereka sejam sebelumnya, saya nggak bisa datang.
Itu membuat kesal. Itu.
Ini sebenarnya PR bagi aplikasi ini ya.
Ini memang kelebihannya murah.
Tetapi ada permasalahan di ini ya komitmennya.
Yang terakhir ini ada aplikasi Beres ID.
BRSID. Bedanya aplikasi ini dari Malaysia, Prabu.
Kita tahu penduduk Indonesia 200 juta penduduk.
Membuat perusahaan Malaysia ini tertarik untuk masuk ke pasar.
Jadi sebelum beroperasi di Indonesia, beres.id ini sudah beroperasi di Malaysia, di Filipina, dan Singapura.
Mereka sudah sukses di sana.
Dari sisi teknologi mereka sudah mature dibandingkan dengan aplikasi-aplikasi yang tadi.
Jadi mereka sudah beroperasi lebih dulu.
Mereka lebih tahu pasarnya Asia Tenggara.
Kemudian mereka tertarik masuk ke pasar Indonesia.
Jadi lebih bagus.
Dan jika kita lihat nih kalau untuk beres.id juga memiliki lebih.
Detail. Ukuran bangunan dimasukkan di sini.
Jadi Prabu ketika Prabu pesan ada dimasukkan ukuran bangunan rumahnya berapa, luas tanahnya berapa, luas bangunan berapa.
Jadi dia diestimasi sesuai harga.
Bukannya malah membuat sulit para pengguna ya?
karena kan kadang kadang kita nggak tahu juga tuh berapa
Benar, benar, benar.
Sebenarnya itu maksudnya mungkin lebih detail.
Karena memang charge harganya mungkin lebih pas dibandingkan dengan pekerjaan yang dilakukan.
Ini berapa kisaran harganya untuk pengguna jasa ini?
Sekitar 50 ribuan. 50-an ribu.
Jadi masih belum terlalu mahal.
Karena memang ukuran, tergantung ukuran.
Jadi kalau Prabu rumahnya sebesar lapangan bola, jangan coba-coba deh pakai aplikasi ini ya.
Aplikasi ini ada dua ya.
Di dua-duanya.
Oke, Radina, sekarang saya mau tanya.
Dari empat aplikasi tadi itu ya, dan juga barangkali masih ada aplikasi yang lain juga yang masih atau berhubungan dalam kategori on demand ini gitu.
Penetrasinya ke market Indonesia itu sekarang seperti apa sih?
Bagaimana masyarakat Indonesia merespon aplikasi seperti ini sekarang?
Oke, memang sebenarnya seiring perkembangan zaman, mobilitas masyarakat Indonesia sendiri.
Mereka kan nggak sempat ya, misalnya Prabu sibuk sekali, tidak sempat melihat kebun, tidak sempat ada AC rusak, tidak sempat memperbaikin.
Ini otomatis aplikasi-aplikasi memang membantu.
Mereka mempertemukan dengan penyedia-penyedia jasa.
Jadi Prabu ketika butuh instruktur fitness atau tadi ya pembantu belum datang, tinggal tekan aplikasi ini, dalam beberapa jam mereka akan datang.

Sebelumnya di Amerika sendiri aplikasi-aplikasi seperti ini sudah populer ya.
Seperti Sigmi, ada namanya di Thumbtack kalau di US.
Itu sudah populer sekali.
Mereka udah billion US dollar company.
Mereka udah besar sekali dan masyarakat sudah mature.
Tapi untuk semua aplikasi ini sebenarnya masih dalam tahap edukasi kalau untuk Indonesia.
Jadi masih tahapnya edukasi, belum monetizing terlalu. Edukasi sendiri,
Untuk monetisasinya mereka menghasilkan duit juga masih promosi mereka.
Belum mencas langsung.
Ada subsidi dari perusahaannya untuk penggunaan jasa.
Tapi intinya trennya tetap meningkat begitu ya pengguna jasa.
Diprediksi aplikasi seperti ini akan populer untuk tahun ke depan.
Dan seperti apa?
Oke, Radinal, terima kasih atas informasi.
Semoga bisa menjadi referensi juga.